Mas, bajunya udah aku siapin ya. Nanti kamu langsung keluar.
Bajunya udah aku siapin.
Yaudah deh, aku keluar dulu ya.
Aku tahu kamu masih belum nyaman berdua di kamar sama aku, Mas.
Lagi nggak mau ngomong. Aku juga nggak tahu karena biasanya dia.
Gak pernah kayak gini. Ya udah kalau gitu, Pak.
Saya izin langsung ke kantor lagi.
Makasih udah nemenin saya. Ya, sama-sama.
Biar lebih tenang.
Jadi nanti Rena bisa cerita sama Ncus ada apa.
makasih ya sus
Papa aku ingat aku.
Berarti bapak kamu juga lupa dong kalau kamu anak angkat.
Barangkali aja papanya nggak ingat kalau kamu anak angkat.
Kamu anak angkat.
Jangan-jangan emang bener lagi.
Tapi dulu kan papa sayang sama aku.
Ganti baju dulu, terus habis itu seperti biasa deh. Kan biasanya kalau pulang sekolah main sama adik. Aku mau tidur aja hari ini.
Aku gak mau mandi.
Aku juga gak mau main sama adek Askara.
Jangan gitu dong, Kak.
Kalau belum mandi tuh nanti banyak kumannya.
Kan Rena juga kan anak pinter.
Biasanya tuh kalau pulang sekolah.
Pengen buru-buru terus main sama adik.
Ya, kita mandi dulu ya.
Kita bersih-bersih dulu ya.
Gak boleh begini dong.
Ngambek ya.
Udah sembuh sih mama.
Rasa udah seger kan mama?
Tapi kalaupun udah sembuh.
Jangan ke mana mana dulu ya.
Ya sebenarnya mama bosen sih di kamar aja.
Cuman ya oke lah, mama nurut apa kata anak mama sama menantu mama.
Lagi pula juga kalau keluar rumah jalan-jalan sekitar rumah sih masih oke.
Cuman kalau like go outside the house sih juga kayaknya masih belum.
Mama juga masih belum mau kok.
Nunggu fit banget aja.
Gitu, terus gimana di kantor polisi? Aman?
Baik baik aja semuanya. Tadi juga didampingi sama Pak Yuda.
Pokoknya intinya mama gak usah terlalu dipusingin yang masalah itu ya.
Jangan terlalu dipikirin ya.
Good lah, Mama senang kamu didampingi pengacara dan semuanya lancar ya.
Kamu aman, mama juga.
Pasti gak akan mikir lagi kok ya.
Kita semua di sini nggak salah.
Jadi nggak perlu takut.
Kita juga nggak tahu kejadian di villa waktu itu gudang terbakar.
Kita juga nggak tahu korbannya Sienna.
Udah, beban-beban pikiran itu dikesampingkan dulu.
Yang penting mama sehat.
Asal ada kalian di sini, di samping mama.
Saya sama Andin ke kamar Rena dulu ya.
Ya, apa kabar tuh Rena?
Aku juga nggak tahu kenapa.
Cuma tadi Rena pas pulang sekolah dia langsung nyamperin aku.
Terus dia langsung nangis.
Terus aku tanya kenapa, dia nggak mau jawab.
Nangis? Kenapa? Nggak kasih penjelasan atau apa?
Udah mama gak usah terlalu pikirin.
Mungkin masalah anak anak kok.
Iya sih, tapi kan nggak biasanya Rena kayak.
Cuman kan mama juga baru sembuh.
Udah gak usah terlalu dijadikan beban.
Ya, mama tenang aja.
Makanya aku kan telepon Mas Al supaya Mas Al bisa cepet pulang.
Yaudah, then langsung ke kamar Rena deh.
Cari tahu kenapa.
Go, go, it's okay. I'll be fine. Udah.
gak apa apa ya ditinggal dulu ya
Udah sana kamar Rena ya.
Nanti kasih tau mama ya ada apa ya.
Ntar mungkin mama nyusul ke sana ya.
Moga-moga Rena gak kenapa-napa ya.
Ini Rena langsung tidur, dia nggak bersih-bersih dulu.
Belum. Tadi udah di.
Udah dibujukin juga, cuman langsung tidur gitu.
Kenapa sakit ya? Demam nggak?
Udah saya cek suhunya normal kok.
Coba kamu cek lagi. Panas nggak?
Normal kan, Pak, suhunya?
Kalau gitu saya tinggal ke belakang dulu ya, Pak Bos.
Makasih banyak. Sama-sama, Din.
Ya udah biarin aja dulu.
Biarin Rena istirahat.
Ya udah biarin tidur.
Siapa tahu nanti kalau pas sudah bangun.
Suasana hati lebih enak.
Rena itu pas nyampe ke rumah.
Cuma bilang assalamualaikum.
Mas meluk aku.
Habis itu pas aku tanya dia nggak mau jawab apa-apa, Mas.
Ada apa, Pak? Duduk dong.
Hah?
Rena kenapa di sekolah?
Di perjalanan diem aja.
Saya tanyain juga nggak mau jawab.
Terus dia kan biasa kalau pulang sekolah selalu.
Ceritain apa yang terjadi di sekolah.
Ini enggak diem aja.
Sampai rumah malah nangis juga.
Coba aku telepon gurunya kali ya.
ya udah nanti aja
ya udah nanti aja
Aku tadi tuh ditelepon.
Dari pihak kampus.
Mereka menawarkan aku untuk menjadi dosen lagi di sana.
Iya, dulu aku dosen.
Tapi aku berhenti karena.
Aku mau lebih fokus sama anak.

Anak-anak kan perlu aku.
Ya terus apa?
Kenapa pertanyaan ke saya?
Ya, mereka menawarkan aku untuk.
Balik kerja lagi di sana.
Ngajar lagi di sana.
Menurut kamu gimana?
Kalau saya sih kamu tanya begitu sih.
Gak masalah sih.
Cuman kan balik lagi ke kamu.
Kamu mau ngajar lagi apa enggak?
kalau saya sih gak mau ngegang kamu

Mau jadi suami yang larang-larang istrinya.
Gak boleh kerja ini, gak boleh kerja itu.
Apalagi kan diri seorang pengajar itu.
Ya balik lagi ke kamunya.
Aku masih bingung.
Coba nanti aku pikirin dulu kali ya.
Pelan-pelan lah pikirin.
Gak buru-buru juga kan?
Eh, eh, Mas.
Kamu gimana sih?
Langsung ke kamar Rena.
Kan kotor, kamu habis dari luar.
Saya kira kenapa.
Ya nggak usah marah-marah.
Iya, namanya juga lupa.
Saya mau ke belakang.
Saya ke dapur dulu ya.
Ya kalau ngomong gitu jangan di depan Mirna lah.
Emang kamu mau?
Nah, ini yang belum mandi saya apa kamu?
Kamu, aku mah udah.
Ini masih ada belek. Masa sih? Ini, coba lihat. Yaudah, ayo mandi dong. Kayak apa?
Lihat Pak Bos, Andin, wah mesranya makin keluar.
Kaku banget kayak kanebo kering. Kayak Pak Riza ya? Iya tahu, mirip. Pak Riza kan juga kayak
Ibu kering mukanya.
Lu aja guyur dia sono.
Tapi semenjak sama Mbak Mirna.
Pak Riza nggak sekaku.
Itu sih kalau dulu kan.
Mukanya nggak ada senyum-senyumnya.
Lanjutin apaan lagi sih?
Kiki kayaknya nggak jadi deh ngasih.
Singkatan couple-couplean Mbak Mirna.
Sama Pak Riza itu nari, soalnya kayaknya repot.
Nih kalau nganterin Rena sekolah terus dik.
Dikit nari, dikit-dikit nari.
Kan repot ya.
Gak usah deh pakai nama singkatan singkatan.
Lu ribet tau gak? Ribet banget, repot.
Kiki udah nemu.
Ini menurut primbon sama weton.
Kalau di orang Jawa.
Beneran deh, Kiki tuh udah gak sabar tau.
Nanti mau adat apa?
Kalau enggak ini aja.
Nanti Mbak Mirna pakai dress gitu kayak Cinderella.
Cuma campuran Jawa.
Gue bingung kenapa dia yang heboh.
Pakai adat apa?
Betawi apa internasional?
Biar Kiki itu bisa langsung nyiapin baju dari sekarang.
Masih belum tahu ini arahnya mau ke mana.
Udah gak usah ribet deh, gak usah ribet.
Nanti pas Kiki kondangan Kiki ngasih apaan ya, Mbak?
Gue bingung udah nyampe ke kondangan.
Jangan, jangan, suara lu cempreng banget.
Dari sini ke sono aja nadanya udah kagak bener.
Jangan, jangan, jangan, jangan, gak usah, gak usah, gak usah.
Lah terus Kiki nyumbang apa? Enggak.
Lu nyumbang itu sambal terasi.
Sama ulekannya lu nyumbang deh sono.
Upas sama seperangkat tabung gas.
Sama beras 2,5 kilo.
wah nih anak sebenernya stress nih anak
Jangan lupa bersih-bersih dulu.
Tadi kan kita habis dari luar, dari makam.
Aku langsung ke kamar ya.
Papa dan Mama gak perlu tahu.
Atas kasus yang menimpa Elsa sekarang.

Iya, kamu gak salah.
Kamu tidak bersalah.
Dalam kasus meninggalnya Sienna.
Penyakit itu datangnya dari pikiran dan hati, Ma.
Mama tuh sayang sekali sama kamu.
Semua ibu menyayangi anaknya lebih dari nyawanya sendiri.
Sekalinya Mama ingin tegas ke kamu.
Kenapa malah jadinya kayak gini?
Udah, kamu gak salah.
Ingat itu ya.
Kamu gak salah udah.
Kita ganti baju dulu ya.
Udah, ayo ganti baju dulu.
Mas, bajunya udah aku siapin ya.
Nanti kamu langsung keluar.
Bajunya udah aku siapin.
Yaudah deh, aku keluar dulu ya.
Aku tahu kamu masih belum nyaman berdua di kamar sama aku, Mas.
Gak usah, gak usah.
Gak usah keluar.
Di situ aja nggak apa-apa kok.
Dia nyuruh aku di sini.
Eh, mas, mas!
Lo kok udah pakai baju?
Mana?

Aku.

Makanya tadi aku teriak, aku takut kamu cuma pakai handuk doang.
Enggak, saya tadi bawa baju dari.
Lemari ke kamar mandi.
Ya udah deh.
Kok gitu mukanya?
Ya udah mau gimana?
Kamu udah ambil baju sendiri, udah aku siapin.
Kenapa begitu ekspresinya waktu kamu begitu?
kenapa begitu ekspresinya waktu kamu begitu
Yaudah, saya mau ke ruang kerja ya.
Ya udah aku ikut. Ada, Bu.
Ngapain, kan saya cuma ke ruang kerja.
Kamu gak mau ditemenin?
Ya ngapain? Kan masih dalam rumah.

Lagian ada beberapa berkas yang harus saya baca juga di email.

ya udah deh
Gak biasanya Andin pasrah.
Nggak ngeyel sama sekali.
Padahal biasanya kan dia suka.
Maksa.
Bujuk gak ya?
Ya nggak usah lah.
Kelihatannya nggak ngambek kok sama sekali.
Ini ekspresi kedewasaan dia kali.
Tapi kenapa perasaan saya.
Ya?
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
Tekuk mukanya.
Padahal kan.
Di ruang.
Kerja kamu, Mas. Biar.
Berduaan. Ya terus.
Kenapa kalau
ya udah deh
Nggak boleh. Boleh. Nih.
Aku disuruh.
Suruh.
Mulu.
ya udah deh
ya udah deh
Tekuk kayak gitu.
Saya nggak jadi di ruang kerja kan biar bisa di sini sama kamu.
Aku mau tahu.
Emang kamu selalu kasih.
Passwordnya itu kadang-kadang.
Namaku, ulang tahun aku.
Apa itu bucin? Budak cinta.
apa itu bucin
apa itu bucin
Tapi aku bingung deh.
Padahal tuh kamu kan udah sering check up ya sama dokter Andi.
Terus dia udah sering hubungin kamu.
Progresnya agak lama ya, Mas?
Ya, saya juga pengennya cepat.
Din.
Apa yang mau hilang ingatan juga.

Kayaknya harus coba cara lain deh.
Suka balik kalau ada hal-hal tertentu doang.

Jadi kita harus ngelakuin sesuatu hal yang sering kita lakuin dulunya.
Maksudnya? Maksudnya?
Kan kamu inget nggak yang pas aku diculik?
Kamu ingat kalau kamu pernah ditusuk juga kan?
Ya itu inget kan juga.
Karena nggak sengaja nih.
Sekarang kita sengaja.
Maksudnya apa sih ketusuk lagi?
Enggak, jangan adegan-adegan yang itu.
Kan banyak adegan-adegan yang lain.
Pak Bos, di.
Ah.
Itu Rena udah bangun, Pak.
Oh, Rena udah bangun?
Iya, tapi belum mandi.
Ya udah nggak apa-apa. Saya ke sana dulu ya.
Udah kamu ke kamar Rena aja dulu, Mas.
Tuh ngerasa bersalah. Terus sekarang mama gimana?
Mama jadi banyak diem di kamar.
Tadi papa ajak ngomong juga diem aja.
Mama tuh kepikiran soal Elsa yang harus bolak balik ke kantor polisi.
Oh iya, tadi papa sama mama dan Elsa ke kantor polisi ketemu Al.
Al udah cerita?
Udah kok, Pa, tadi Mas Al udah cerita sama aku.
Tapi aku jadi kepikiran sama mama deh, aku takut mama kenapa-napa.
Elsa akan terlibat dalam kematiannya Sienna.
Loh, kenapa bisa terseret?
Waktu itu Elsa bilang.
Sienna ada kemungkinan besar hamil anaknya Nino.
Karena Elsa sering melihat Nino dan Sienna berantem terus.
Dan lihat mama begini yang lagi drop.
Papa tambah pusing, nak.
Pa, udah Papa jangan pikirin itu aja dulu ya.
Ini belum tentu Elsa bisa jadi tersangka karena kan belum ada bukti.
Mendingan sekarang papa fokus ke mama aja dulu ya.
Ya udah, Papa telepon ini, Nak.
Papa cuma minta tolong kamu doain mama ya.
Biar selalu sehat.